Nah, ini saudara yang kadang buat bingung dalam satu toples biskuit. Karena jelang Idul Fitri adalah permintaan rengginang varian rasa di Situbondo, Jawa Timur meningkat drastis hingga 10 kali lipat.
Pemilik usaha pun juga meningkatkan produksi rengginang setiap harinya guna memenuhi kebutuhan pasar.
Jelang Idul Fitri, permintaan rengginang di Situbondo, Jawa Timur meningkat drastis.
Makanan keripik yang terbuat dari beras ketan ini mengalami kenaikan permintaan hingga 10 kali lipat.
Untuk memenuhi permintaan konsumen, produsen rengginang di Situbondo kini memproduksi hingga 4 kuintal dalam sehari.
Namun produksi rengginang terkendala oleh kurangnya oven sehingga bergantung pada sinar matahari untuk proses penjemuran yang dapat terganggu oleh cuaca mendung ataupun hujan.
Selain itu, harga bahan baku utama rengginang, yakni beras ketan, juga mengalami kenaikan harga dua kali lipat. Kesulitannya di cuaca, kesulitannya. Jadi kalau di
Hal ini menjadi daya tarik tersendiri bagi konsumen.
Yang favorit itu ada rasa bawang.
Kalau saya lihat dari hasil dirasa orang-orang itu biasanya katanya renyah, gurih, terus apa ya, kriuk gitu.
Maksudnya tidak mudah lah, mudah untuk dimakan.
Anak, dewasa, atau orang tua.
Rengginang khas Situbondo sangat cocok untuk sajian Lebaran.
Dengan merogoh kocek Rp19.000, Anda bisa mendapatkan rengginang dengan kemasan 500 gram.
Dwi Rendra, Kompas TV, Situbondo, Jawa Timur.